Sementara itu, akun Twitter Front Pembela Islam dengan alamat
@dppfpiid tidak bisa dibuka sejak Jumat pagi.
Dalam akun Twitter FPI tertulis akun tersebut sudah disuspend.
Hingga Jumat sore, akun Twitter FPI masih tidak bisa diakses.
Dalam keterangan Twitter, akun FPI dianggap melanggar peraturan Twitter.
Seluruh percakapan di lini masa akun FPI berwarna putih dan tidak terlihat.
Termasuk juga gambar profil FPI juga dihapus dan hanya berwarna abu-abu.
Pihak Twitter Indonesia yang dihubungi sampai dengan saat ini tidak memberikan komentar apa pun.